P3 sudah menyampaikan sikap resmi bersama di dalam rapat bersama Pak Ganjar Mahfud dan juga Pak.
Mungkin yang menyatakan tidak ikut rapat, ya. Tetapi diperlukan suatu tahapan-tahapan.
Termasuk naskah akademiknya, kemudian merancang dengan sebaik-baiknya.
Kemudian membangun kesadaran rakyat, kemudian dilakukan FGD dengan civil society.
Dengan para guru besar, itu tahapan-tahapannya.
Nah, jadi ini segala sesuatunya dipersiapkan.
Prof. Mahfud sudah mengatakan naskah akademiknya sedang disempurnakan.
Tapi revisi nol sudah dikeluarkan.
Sekarang juga sedang mendapat review dari beberapa pimpinan civil society.
Beberapa pakar hukum, beberapa pakar IT.
Kita bangun kesadaran bahwa yang ingin kita benahi adalah rusaknya nilai-nilai demokrasi.
Jangan sampai seperti pemilu 71 ketika kekuatan untuk mengoreksi itu kalah.
Kemudian ini akan menjadi basis bagi pemerintahan otoriter jilid kedua.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.